Perpustakaan merupakan salah satu pelayanan publik yang dimiliki oleh Badan Penelitian dan Pengembangan Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Yang dapat diakses oleh seluruh pegawai dan masyarakat umum.
Perpustakaan ini memiliki 3.600 koleksi buku yang terdiri dari buku hukum, HAM, penelitian atau kajian hukum dan HAM, hingga kamus bahasa.
Selain itu, kamu juga dapat mengakses jaringan dokumentasi dan informasi hukum di seluruh Indonesia.
Proses peminjaman juga sangat mudah.
Kamu hanya perlu membawa kartu identitas diri untuk dibuatkan membership dibantu oleh pegawai perpustakaan yang ramah dan profesional.
Setelahnya, kamu bisa meminjam maksimal 4 buku sekali pinjam dengan durasi peminjaman maksimal 1 minggu dengan perpanjangan maksimal 1 kali.
Sebelum pulang, jangan lupa memberikan penilaian untuk peningkatan pelayanan kami.
Untuk masa pandemi seperti
Sekarang ini, Perpustakaan Balitbang Kumham memberikan peminjaman drive-thru lewat media sosial WhatsApp sehingga dapat meminimalisir kontak langsung dengan orang lain.
Caranya mudah kok.
Kamu bisa cek ketersediaan buku yang kamu inginkan di pustaka.

jika buku yang kamu inginkan ada kamu bisa langsung menghubungi petugas melalui whatsapp di nomor delapan ratus sebelas sembilan ratus empat puluh empat lima ribu lima ratus empat
0811 944 5504.
Petugas akan memverifikasi ketersediaan stok buku, melakukan pencatatan secara digital peminjaman melalui e-library, dan menginformasikan waktu pengambilan buku via chat.
Setelah diverifikasi, kamu bisa mengambil buku yang kamu inginkan di depan perpustakaan atau lobi lantai 1 gedung Balitbang sesuai jadwal yang telah diinformasikan.
Jangan lupa membawa barcode bukti keanggotaan perpustakaan yang diberikan petugas melalui WhatsApp.
Kami tunggu ya kedatangannya di Perpustakaan Balitbang Hukum dan HAM.
Sampai jumpa dan salam sehat selalu.